Tante belum bisa bawa Abi berobat.
Uang tante belum cukup.
Kenapa nggak minta aja sama Nenek Retno?
Siapa tahu dia nolong.
Gak usah ngomong ke mama.
Kamu melakukan semuanya.
Demi melindungi anak kamu.
Ternyata kamu ibu yang sangat hebat.
Jangan sampai kamu berani melakukan hal yang membuat aku nekat.
Gak usah khawatir.
Kamu tenang aja.
Oke, sekarang berarti kita sudah mempunyai kesepakatan.
Dan kita juga sekarang.

kita juga bisa berpikir pikirnya sama
kita sekarang sudah menjadi teman
Aku mencari-cari anak itu untuk memuluskan rencanaku. 100.
Juta dibandingkan apa yang akan diwariskan Mama Retno kepada anak itu.
Gak ada apa-apanya.
Aku nggak bodoh nih.
Kekayaan keluarga Haryo Kusumo butuh pewaris.
Dan itu ada di cucu laki-lakinya.

Ada si Reva. Untuk apa?
Ya dia minta ketemu?
Pasti ada sesuatu yang penting yang mau dia sampaikan.
Biar bagaimanapun juga kan aku baru menerima uang secara cuma-cuma.
Jadi sebaiknya aku mengulur waktu dan bersenang-senang.
Setelah ini baru aku bermain lagi bersama kamu, Tante Retno.
Suara tante pasti nggak kedengeran.
Tadi aku nunggu tante lama dan aku langsung pergi karena ada urusan lagi.
Maaf ya Tante, next time kita ketemuan.
Lagi pula bukan hal penting kok, ketemuan santai aja.
Aku nggak percaya.
Gak mungkin Reva ajak ketemuan tiba-tiba hanya untuk santai.
Dia pasti mau bicara sesuatu.
Ini pasti ulahnya Nisa.
Aku yakin dia udah ketemu sama Reva.
Makanya sekarang Reva jadi begini.
Kalau tante pijet seperti ini kakinya, Abi bisa ngerasain sesuatu nggak?
Seenggaknya tante berusaha.
Siapa tahu aja peredaran darahnya lebih lancar.
Jadi Abi bisa gerakin kaki Abi lagi.
Tante belum bisa bawa Abi berobat.
Uang tante belum cukup.
Kenapa nggak minta aja sama Nenek Retno?
Nenek Retno kan kaya.
Siapa tahu dia nolong.
Udah malam, Abi istirahat aja ya.
Tante Dewi masih ada yang harus diberes-beresin.
maafin aku tuh
minta diri ma
Jangan keluar garis ya, sayang. Iya. Lisa!
Iya, Ma, aku di sini.
Oma mau bicara sama mama kamu.
Urusan orang besar nih.
Udah cepet bawa semua.
Kenapa sih, Ma?
Datang-datang udah teriak.
Kamu itu memang pantasnya diperlakukan seperti ini.
Keterlaluan kamu, Nisa.
Udah untuk kesekian kalinya kamu bohongin Mama.
Orang yang melahirkan kamu.
Bisa-bisanya kamu bilang kalau Dewi itu ada di kantor polisi.
Ngarang aja kamu.
Punya niat busuk apalagi kamu?
Punya rencana apa lagi?
Pasti juga kamu yang bikin Reva pergi dan...
Dan membuat dia gak jadi ngomong sama Mama.
Aku gak boleh terlalu banyak pikiran.
Aku gak boleh stres.
Aku gak boleh sakit.
berikan nama kekuatan
Aku gak bisa nunggu lebih lama lagi soal Mas Fahri.
Kecuali kamu mau Abi makin drop karena keegoisan.
Kamu.
Atau kamu mau aku
Berikan Abi ke keluarga kandungnya Bayu.
Ma, kenapa sih Mama selalu nuduh aku yang enggak-enggak?